Berdasarkan catatan tim CNN Indonesia, Presiden Joko Widodo beberapa kali mengambil
Keputusan besar pada hari Rabu. Dimulai pada perombakan Kabinet Jilid 1 yang jatuh pada
Rabu 12 Agustus 2015. Saat itu Jokowi mengganti 6 posisi menteri. Tiga di antaranya Menteri
Koordinator dalam Kabinet Indonesia Kerja, Jokowi JK. Hampir setahun berselang, Jokowi kembali merombak
Besar-besaran kabinet kerjanya. Ada 13 menteri yang baru dilantik pada 27 Juli 2016. Saat itu,
Jokowi melantik Sri Mulyani menjadi Menteri Keuangan serta mendepak Anies Baswedan sebagai
Menteri Pendidikan dan Kebudayaan. Pembongkaran kabinet terjadi selanjutnya pada Rabu 17 Januari.
Dan 15 Agustus 2018. Menurut Akademisi Universitas Indonesia, Suraya Afif, pemilihan
Hari khusus ini karena ada pesan repetitif yang ingin disampaikan oleh Presiden. Jadi kalau di
Dalam teori ritual yang sekarang itu ritual adalah satu bentuk, satu aspek aktivitas ya.
Yang dilakukan tentu saja karena dia ritual, dia repetitif ya. Jadi kalau Pak Jokowi, Presiden Jokowi itu
Membuat satu hal yang repetitif gitu. Sehingga kita selalu, nah wartawan juga, hari Rabu nih ada apa?
Gitu kan. Jadi itu bentuk komunikasi juga. Tentu saja kepada menteri yang membantu dia akan berbeda.
Apa pemahamannya? Waduh, saya siap-siap nih, mungkin saya akan tidak bisa lagi terus, atau ada reshuffle, atau ada.
Keputusan yang seperti apa gitu kan. Yang hanya bisa mengatakan apa sebenarnya maknanya itu ya Presiden Jokowi sendiri.
Pengambilan keputusan di hari Rabu kembali dilakukan pada periode Jokowi Amin, yakni
Pengenalan para Menteri Kabinet Indonesia Maju pada Rabu 23 Oktober 2019, serta pelantikan Menteri
Perombakan Jilid 1 Kabinet Indonesia Maju yang jatuh pada Rabu 23 Desember 2020. Menurut akademisi
Jawa Universitas Indonesia Prapto Yuwono, pemilihan hari Rabu dilakukan berdasarkan hari lahir Presiden.
Jokowi, sehingga keputusan besar tersebut diharapkan bisa membawa hal baik. Satu kepercayaan ya, kepercayaan.
Orang Jawa bahwa ya sesuatu yang baik ya nomor satu ya mungkin perlu disampaikan dalam
Konteks tadi hari kelahiran itu pasti yang paling aman ya, paling bisa diharapkan apa selamat gitu ya.
Itu saya kira nomor satu, manfaatkan oleh seseorang. Kalau hal-hal yang baik itu ya sampaikan dalam.
Hari lahir itu. Ya, keputusan apa pun ya, dari kecil sampai besar, apalagi yang besar. Berdasarkan
Kebijakan yang diambil oleh Presiden, perombakan kabinet besar dilakukan pada Rabu dengan pasaran.
Pon. Sementara perombakan yang kecil dilakukan pada Rabu dengan pasaran Pahing berdasarkan kalender Jawa.
Nor Aspasia, Ilham Aji,